Perkembangan pembangunan jaringan internet untuk pembelajaran jarak jauh saat ini dalam tahap pembuatan tower.
Satu tower induk yang berada di Dinas Pendidikan Kota Palembang sudah selesai dibangun.
Bahkan di samping tower induk yang berada di rooftop lantai 4 gedung tersebut,
Masih akan dibangun 6 tower cadangan untuk mendukung tower induk tersebut.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Palembang menyatakan.
Upaya ini berawal dari pernyataan Menteri Pendidikan bahwa dana bantuan operasional sekolah atau dana BOS.
Bisa digunakan untuk kuota internet anak sekolah.
Pihaknya pun menghitung apabila anak sekolah diberi kuota internet akan memakan biaya yang sangat besar.
Oleh karena itu, mereka membangun tower jaringan internet yang dapat dinikmati semua pelajar di Kota Palembang.
Khususnya untuk tingkat SD dan SMP.
Dari 60 tower yang akan dibangun, setiap kecamatan akan dibangun 3 tower jaringan internet.
Setiap tower memiliki jangkauan internet.
5 sampai 10 km dan diperkirakan bisa mengcover seluruh wilayah Palembang.
Para pelajar dan tenaga pendidik yang mendapat internet gratis itu.
Akan mendapat password khusus dari nomor induk kependidikan NIK.
Masing-masing siswa dan nomor induk pegawai masing-masing guru.
Sementara guru honor yang belum mempunyai nomor unik pendidik dan tenaga kependidikan.
NUPTK juga akan dibuatkan password oleh operator.
Apa namanya, sejenis tower ya, kita akan bangun tentang pelayanan.
Ketiga ini sangat siap untuk membantu.
Dari dana BOS itu tidak besar. Ada yang hanya 1.500.000.
Satu bulan, ada yang 2 juta.
Hanya.
Juta. Nah, artinya semua.
Akses daripada.
Gratis, kuota gratis, tidak ada sama sekali.
Kali kita akan.
Program internet gratis untuk pembelajaran jarak jauh tersebut sangat diapresiasi pihak sekolah.
Menurut Kepala SMPN 19 Palembang, hal itu merupakan solusi dalam memberikan layanan internet gratis bagi sekolah, murid, dan guru.
Layanan internet gratis juga dapat menjadi program jangka panjang, tidak hanya di masa pandemi COVID-19.
kepala smpn sembilan belas palembang hal itu merupakan solusi dalam memberikan layanan internet gratis bagi sekolah murid dan guru
Sangat terbantu dengan adanya internet gratis tersebut. Menurutnya, para siswa tak harus membeli kuota internet untuk belajar online. Sangat bagus untuk membantu agar kita tidak mengeluarkan biaya yang sangat banyak. Internet gratis untuk pembelajaran jarak jauh saat ini hanya untuk
Sekolah negeri. Bila sekolah swasta juga menginginkan akses internet gratis, maka pihak sekolah dapat mengalokasikan dana bos mereka ke pihak penyedia layanan internet.
Bila program ini berjalan lancar, seluruh pelajar SD dan SMP di Palembang dapat menikmati internet gratis tanpa membebani orang tua untuk membeli kuota internet.